Bertepatan dengan Hari Pahlawan pada 10 November yang lalu.
Indonesia dengan bangga menyambut uji terbang dan penamaan pesawat N219 karya anak bangsa.
Nurtanio menjadi nama yang diberikan langsung oleh Presiden Jokowi.
Kepada purwarupa pesawat harapan anak bangsa ini.
Saya resmikan pesawat 19 sebagai pesawat Nurtanio.
Bertepatan dengan Hari Pahlawan, Presiden Joko Widodo secara resmi memberikan nama prototipe pesawat N219.
Yang merupakan karya asli anak bangsa di Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Pesawat N219 kini resmi menyandang nama Nurtanio.
Nurtanio sendiri merupakan nama seorang laksamana muda sekaligus tokoh TNI AU.
Yang banyak berkecimpung dalam industri pesawat nasional.
Di masa awal, PT Dirgantara Indonesia bahkan bernama PT Industri Pesawat Terbang Nurtanio.
Usai seremoni penamaan, pesawat hasil kolaborasi PT Dirgantara Indonesia.
Dan Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional ini langsung kembali menjalani uji terbang.
N219 masih harus mengumpulkan 350 jam terbang untuk mendapatkan sertifikat kelaikan dari Kementerian Perhubungan.
Diperkirakan uji terbang akan selesai pada September 2018.
Selanjutnya, produksi N219 bisa dimulai.
Meski masih harus melakukan uji terbang, N219 telah dipesan sebanyak 80 unit.
Oleh beberapa maskapai penerbangan.
Pelita Air Service menjadi konsumen pertama yang ingin menjajal kemampuan N219.
Tak hanya maskapai penerbangan, karakteristik pesawat yang cocok untuk daerah terpencil ini pun.
Menjadi daya pikat tersendiri bagi TNI Angkatan Udara.
n dua ratus sembilan belas adalah pesawat ringan berkapasitas sembilan belas penumpang
Yang mampu melaju dengan kecepatan maksimal 213 knot atau setara 400 km per jam.
Pesawat ini dirancang mampu terbang dan lepas landas di landasan terpencil.
Dengan panjang landasan hanya 500 meter.
Juga dilengkapi teknologi navigasi dan penerbangan yang mutakhir.
Namun tergolong mudah dalam pengoperasian dan perawatannya.
Juga dilengkapi terrain awareness dan warning system.
Sebuah alat pendeteksi dan peringatan jika pesawat mendekati daerah perbukitan.
Diperkirakan memiliki nilai bandrol 6 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 81 miliar rupiah per unitnya.
Tak hanya N219, sebelumnya dunia dirgantara Indonesia juga dihebohkan.
Dengan ide pengembangan pesawat R80 karya Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie.
Pesawat yang kini sudah memasuki tahap desain awal ini akan dikerjakan secara penuh oleh SDM lokal.
R80 direncanakan mulai diproduksi massal pada 2024 mendatang.
Berbeda dengan N219, pesawat rancangan Bapak Teknologi Indonesia ini.
Mampu mengangkut hingga 90 penumpang.
Dalam kasus pesawat R80 ini, rakyat dapat berkontribusi langsung dalam hal bantuan dana yang
Digalang melalui jejaring sosial penggalangan dana Kita.
Kitabisa.com. Hal ini dilakukan untuk dapat memenuhi rancangan anggaran pengembangan.
Pesawat yang mencapai sekitar 13 triliun rupiah.